Dari hasil penyelidikan secara berkala terhadap tersangka Iwan Sumarno alias Herman alias Yudi.
Alias Jeki, Kapolres Metro Jakarta Pusat Kombes Pol Komarudin Kamis kemarin memastikan adanya.
Unsur eksploitasi seksual yang dilakukan tersangka terhadap korban. Dari hasil visum, korban
Malika mengalami luka memar pada bagian pinggul akibat kekerasan yang dilakukan pelaku jika korban.
Rewel selama bersamanya hampir satu bulan lamanya. Dan selama itu pula hasrat pelaku yang diakui
Saat pemeriksaan juga berencana melakukan pelecehan terhadap korban dengan iming-iming.
Tersangka pun mengaku sengaja membawa korban agar bisa terus hidup bersama. Tersangka juga ternyata
Telah kerap melakukan hal serupa kepada sejumlah anak lainnya. Sebelumnya di jalan industri juga.
Tersangka sempat mencoba merayu seorang anak juga dengan memberikan uang antara Rp2.000.
Sampai dengan Rp5.000 dan juga diiming-imingi dengan makanan ringan jenis.
Wafer. Sebelumnya pada Kamis siang, penyidik Polres Metro Jakarta Pusat menggelar pertemuan dengan
Berbagai pihak seperti Kementerian PPA, Kementerian Sosial, Lembaga Perlindungan Anak Indonesia, dan
KPAI. Pertemuan tersebut guna meminta progres dari masing-masing lembaga dalam melakukan
Pendampingan terhadap korban untuk menentukan jerat pasal bagi tersangka. Saat ini korban masih
Menjalani pemulihan fisik dan mental di Rumah Sakit Polri Kramat Jati. Aksi penculikan Malika.
Desember 2022 lalu, di mana pelaku beralasan kepada orang tua korban ingin membelikan korban.
Ayam goreng di seberang jalan. Pelaku membawa kabur korban menggunakan bajai yang disewanya.
Dari Jalan Gunung Sahari menuju stasiun kota. Lebih dari 3 pekan upaya pengejaran, tersangka
Akhirnya ditangkap pada 2 Januari lalu di kawasan Cipadu, Tangerang Selatan saat tengah memulung.
Bersama korban.

Warga Kampung Pandansari Semarang yang ditangkap tim Tebas Polsek Semarang Utara karena
Diduga menculik seorang bocah 8 tahun di Semarang, Jawa Tengah pada Selasa dini hari lalu.
Ternyata merupakan penjahat kambuhan. Dari hasil penyelidikan polisi, pria 64 tahun tersebut telah
Dua kali masuk penjara melakukan penipuan dan penggelapan. Beberapa warga pun pernah didatangi.
Prawiro yang mengaku sebagai dukun yang dapat menggandakan uang ataupun menyembuhkan orang sakit.
Seorang residif dan sudah melakukan ataupun sudah pernah menjalani hukuman di beberapa tempat.
Sementara itu, dalam aksi dugaan penculikan terhadap WB, bocah 8 tahun, Pawiro juga membawa
Kabur motor orang tua korban. Datang ke warung kita untuk minta dianterin ambil rongsokannya dia.
Sudah kami antarkan.
Tersangka itu langsung membawa lari motor saya dan anak saya. Kepada polisi sendiri, Prawiro.
Menolak disebut penculik, namun dirinya hanya ingin membawa korban untuk mengaji ke pondok.
Pesantren. Tim Liputan CNN Indonesia.